Berdasarkan sidang rekonsiliasi pada Jumat siang, tim DVI Polri kembali berhasil mengidentifikasi tiga korban Lion Air PKLQP.
Dengan demikian, memasuki hari ke-18, tercatat sebanyak 95 korban Lion Air telah teridentifikasi dengan rincian 70 penumpang laki-laki dan 25 penumpang perempuan.
Tanggal 16 November 2018 pukul 14.00 yang dilaksanakan tadi di Rumah Sakit Bhayangkara 31 R. Sukamto.
Alhamdulillah ada 3 penumpang yang dinyatakan teridentifikasi, yaitu sebagai berikut.
Yang pertama, jenazah nomor PM 0038E dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok garis miring 0.
Teridentifikasi sebagai AM nomor 1.
Yaitu penumpang atas nama Ahmad Mukni HS, seorang laki-laki usia 45 tahun melalui pemeriksaan DNA.
Dua, jenazah nomor PM 001B dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok garis miring 00.
Teridentifikasi sebagai AM nomor.
Yaitu penumpang atas nama Tami Julian, seorang laki-laki usia 25 tahun melalui pemeriksaan DNA.
Tiga, jenazah nomor PM 007B dari kantong jenazah nomor DVI 00 Lion Tanjung Priok garis miring 0.
Teridentifikasi sebagai AM.
Nomor 195, yaitu penumpang atas nama Hardi, seorang laki-laki usia 31 tahun melalui pemeriksaan DNA.
Penumpang yang telah teridentifikasi sebanyak 95 orang.
Dengan rincian laki-laki 70 orang, perempuan 25 orang.
Sudah ada Miladia Rahma di Rumah Sakit Polri Jakarta.
Selamat malam, Miladia.
Miladia, jika sore tadi sudah diidentifikasi tiga lagi korban dari pesawat Lion Air PKLQP.
Lalu kira-kira masih ada berapa lagi?
Karena tadi tim DVI mengatakan ada 95 jenazah yang berhasil teridentifikasi.
Selain proses identifikasi menggunakan postmortem, antemortem, dan DNA.
Sejauh ini apa yang menjadi kendala dan sudah 18 hari baru 95 jenazah yang berhasil diidentifikasi?
Silakan dengan laporan.
selamat malam yudha betul
terima kasih mbak
Sebentar bahwa seperti tadi disampaikan dalam konferensi pers pada pukul 4.30 tadi.
Kita tahu bahwa ada 3 penumpang lagi yang kembali berhasil diidentifikasi oleh tim DVI dari Mabes Polri.
Ini kemudian melengkapi total 95 penumpang yang sampai dengan hari ke-18 ini.
Bisa teridentifikasi dengan rincian 70 penumpang adalah berjenis kelamin laki-laki.
Dan 25 penumpang berjenis kelamin perempuan.
Kalau kita total, Yuda, dari manifest yang kemudian terdaftar di pesawat Lion Air PKLQP ini ada sekitar 180.
Ini artinya masih ada 94 lagi penumpang yang belum teridentifikasi.
Nah, bicara soal apa kendalanya sebenarnya kalau kita melihat atau merujuk ke belakang, Yuda.
Seperti kita ketahui bersama bahwa kecelakaan yang kemudian terjadi pada tanggal 29 Oktober kemarin.
Memang membuat kalau kita lihat wujud atau jenazah dari para penumpang ini sudah tidak utuh.
Ini yang kemudian membuat proses untuk antemortem dan juga pencocokan data dengan postmortem ini butuh waktunya lama.
Dan prosesnya memang dilakukan tidak sebentar begitu.
Nah, dari total 666 sampel DNA yang kemudian sudah diambil dari postmortem yang kemudian sudah tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati ini.
Tadi juga disampaikan dalam konferensi pers oleh Brigjen Pol Dr. Musyafak yang merupakan Karumkit dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati ini.
Menyatakan sampai dengan hari Jumat ini atau hari ke-18 ini masih tersisa sekitar 80 sampai 100 sampel yang menunggu untuk diketahui datanya.
Ini artinya paling tidak dari 666 sampel yang sudah diambil dari data postmortem ini,
Kemungkinan besar baru Jumat depan atau tepatnya tanggal 23 November 2018.
Semua hasil dari uji sampel.
Ini bisa kemudian diambil.
Jadi artinya Yuda bahwa kalau kita melihat memang dari 666 ini bisa jadi 666 ini kemudian mewakili 189 penumpang yang ada di manifest.
Namun bisa jadi juga tidak.
Jadi tadi juga sempat dalam konferensi pers salah satu keluarga korban yang belum teridentifikasi juga sempat bertanya kepada tim DVI.
Kira-kira sampai kapan kemudian pencocokan data antemortem dan juga postmortem ini akan
Dilakukan karena keluarga juga butuh kepastian.
Dan tadi dijawab bahwa sampai saat ini tentu saja tim DVI Mabes Polri masih menunggu lagi.
Sampai dengan 100 sampel yang masih kira-kira hari Jumat nanti akan semuanya selesai.
Jadi kita juga masih akan terus menunggu, Yuda.
Akan seperti apa kemudian proses identifikasi ini berjalan.
Apakah kemudian 189 nama penumpang dan juga awak kabin yang kemudian terdaftar dalam manifest pesawat ini akan semuanya bisa teridentifikasi atau tidak.
Nah, ini tentu saja.
Tidak hanya awak media yang harus bersabar, tapi keluarga juga harus bersabar.
Di sisi lain juga tadi ada yang menarik juga bahwa ada koordinasi juga, rapat koordinasi yang dilakukan dari tim DVI Mabes Polri di Rumah Sakit Polri Kramat Jati ini.
Dengan Ditjen Dukcapil yang menyatakan bahwa Ditjen Dukcapil ini akan memberikan atau membuka layanan untuk menerbitkan akte kematian bagi keluarga korban.
Yang kemudian kemarin juga sempat terlibat dalam insiden ini.
Dan pelayanan ini akan dibuka selama proses identifikasi ini juga berjalan sampai dengan selesai.
Dan layanan ini akan dilakukan secepat mungkin.
Paling cepat ini 1 jam selesai.
Paling lama butuh waktu sekitar mungkin satu hari.
Dan tadi juga disebutkan bahwa ada dua jenis kemudian akte kematian yang mungkin juga akan dikeluarkan oleh Ditjen Dukcapil.
Di antaranya adalah bagi penumpang yang sudah teridentifikasi dan bagi penumpang yang belum teridentifikasi.
Nah, dua ini punya kriteria.
Kriteria khusus, Yuda.
Kalau mereka yang kemudian penumpang sudah teridentifikasi, artinya dari pihak Rumah Sakit Polri ini sudah menerbitkan surat kematian.
Ini kemudian bisa langsung diurus ke Dinas Dukcapil di tempat domisili untuk kemudian bisa diterbitkan begitu ya akte kematiannya.
Tapi bagaimana kemudian dengan penumpang yang belum teridentifikasi?
Nah tadi Dirjen Dukcapil ya Zudan Arif juga menyatakan bahwa untuk penumpang yang belum teridentifikasi.
Misalnya sampai dengan batas waktu proses identifikasi oleh tim DVI Mabes Polri ini kemudian ditutup.
Ini artinya perlu lagi satu buah surat, surat keterangan begitu ya.
Yang harus diterbitkan oleh maskapai penerbangan dalam hal ini adalah Lion Air.
Untuk kemudian memastikan bahwa nama yang bersangkutan atau nama penumpang yang belum teridentifikasi ini adalah masuk dalam manifest pesawat.
Data bisa disebutkan ada misalnya dari data manifest atau mungkin dari rekaman CCTV ini bisa digunakan kemudian untuk melengkapi surat kematian yang kemudian sudah diterbitkan rumah sakit.
Dan kemudian akan dibawa langsung menuju ke Dinas Dukcapil untuk kemudian diterbitkan akta kematian.
Jadi itu kemudian yang tadi kami melihat ada koordinasi dan sinergi yang juga sudah dibangun.
Tidak hanya oleh Rumah Sakit Polri Kramat Jati dengan keluarga, tapi Dinas Dukcapil juga tadi ikut kemudian membantu proses penerbitan kematian bagi para penumpang Lion Air JT610 ini juga lebih cepat.
Baik, Miladia Rahma.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Rumah Sakit Kramat Jati.
Jakarta Timur. Selamat bertugas kembali.